Kenaikan harga bahan makanan ikut menyumbang inflasi terbesar.
Kepala BPS Suharyanto menjelaskan inflasi terjadi di 65 kota.
Sementara deflasi terjadi di 17 kota di Indonesia.
Suharyanto menjelaskan penyumbang terbesar inflasi di antaranya berasal dari
Namun Suharyanto menambahkan konsumsi pada Mei 2018 tidak melambat.
Ini merupakan jangan-jangan gitu.
Kalau dilihat di sisi lain, ini konsumsinya melambat.
Saya yakinkan enggak.
Bahwa volatile food, ya, harga barang yang bergejolak pada bulan ini.
Memang betul-betul sangat terkendali karena berbagai upaya.
Jadi saya bilang misalnya yang tidak biasa adalah beras.
Yang biasa mengalami kenaikan, tetapi ini mengalami keturunan.
Tapi juga ada yang perlu diwaspadai bahwa harga daging ayam ras dan telur itu perlu diperhatikan.
Selain itu, Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengatakan.
Pemerintah harus mewaspadai puncak inflasi.
Di bulan-bulan lain di tahun 2000.
akhir tahun atau bulan desember dua ribu delapan belas
2018 berpotensi menjadi puncak inflasi yang harus diwaspadai oleh pemerintah.
Karena bertepatan dengan libur Natal dan persiapan tahun baru.
Biasanya inflasi memang perlu dijaga, terutama saat Ramadan, Lebaran, dan satu lagi adalah puasa.
Sorry, Natal di bulan Desember.
Bulan Lebaran pada tahun 2016 itu jatuhnya pada bulan Juli.
Tetapi 2017 dia bergeser ke kiri.
Karena Ramadan dan Lebarannya maju 10 hari. Ya.
Jadi biasanya akan ada dua puncak yang perlu dijaga betul-betul.
Supaya inflasi nggak tinggi, yaitu di bulan puasa dan Lebaran, dan satu lagi di bulan Natal. Ya.
Bulan Desember yang biasanya di sana ada Natal, persiapan tahun baru, dan juga liburan.
Itu yang perlu dijaga.